Warga Desa Cikarang Kota, Kecamatan Cikarang Utara, Bekasi, Jawa Barat.
Digegerkan dengan penemuan bayi berjenis kelamin laki-laki.
Di depan salah satu rumah kontrakan pada Rabu malam.
Bayi itu pertama kali ditemukan seorang warga yang mendengar suara tangisan bayi.
Setelah diperiksa, ternyata suara itu berasal dari sebuah tas.
Yang ketika dibuka berisi bayi yang diletakkan di dalam kardus.
Warga itu pun memberitahu pada warga lainnya.

Kardus juga ditemukan susu formula dan secari kertas berisi pesan.
Yang diduga berasal dari orang tua bayi.
Surat itu menerangkan bahwa bayi laki-laki itu baru dilahirkan pada Rabu.
Sekitar pukul 7 pagi dan telah diberi nama, yaitu Azam.
Surat itu juga meminta anaknya dirawat dan dipelihara dengan baik.
Saat ini bayi Azam berada di Rumah Sakit Amanda Cikarang.
Untuk diperiksa kesehatannya.
Dan petugas dari Polsek Cikarang.
Utara serta Polres Metro Bekasi.
Masih menyelidiki kasus ini.
Dan mencari orang tua bayi yang diduga sengaja dibuang itu.